Tapi tanpa menyelesaikan masalah yang ada di lapangan. Mas Huda, kalau kita tadi bicara terkait dengan rencana penambahan kementerian, lalu yang kalau kita juga bisa tetap mengingat bahwasanya dari pemerintah Prabowo Gibran mulai akan
Karena itu adalah hak dari anak.
Mengingatkan agar mencetak tiket tidak lebih dari 38.000 tiket.
New World Order yang tadi sempat sudah Bapak singgung ya.
Itu tentu saja bisa lebih efektif nantinya.
Sehingga harga tiket pesawat yang sekarang terbilang mahal bisa diseimbangkan melalui langkah-langkah strategis BUMN.
Makanya banyak yang tutup.
Bekerja menjadi tukang cukur mungkin bukanlah impian semua orang. Tapi siapa bilang?
Mereka yang kayak, "Kok bisa sih, lalalala."
Pertama, kenapa P3 itu?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye.
Mas Nyarwi, kalau berbicara tentang tantangan juga.
Tapi untuk saat ini untuk warga di sekitar Cirebon, Majalengka, Indramayu, atau dari Jawa Barat.
Kami mengajak untuk gerebek langsung tempatnya. Tahun
Aku ditanya sekarang kok bisa, nggak tahu. I don't know how.
Saya gabung di sini itu tertarik dengan gerakannya.
Tahun mungkin belum cukup untuk menghasilkan karya-karya yang besar.
Yang bisa menyumbangkan elektoral sehingga bisa pasangan ini menang.
Ya, ini kan pertandingan rivalitas antara dua klub di Jawa Timur.
Bahwa inclusivity salah satunya adalah dengan kesetaraan gender.
Kita berutang hampir 500 triliun.
Mungkin itulah pernikahan impian bagi Saifuddin, warga Bulungan, Jepara, Jawa Tengah.
Sebagai ketua umum partai yang nantinya saya kira.

Dianggap orang rendah, tapi dengan naik Gunung Kerinci.
Tentang syarat caleg perempuan yang harus terwakili sebanyak 30% dari total caleg yang didaftarkan.
Balik lagi. Kita berasanya mengarungi samudra ya, Mbak ya. Padahal Padahal ini masih bagian dari. untuk mendapatkan.
Hindari melakukan kontak listrik dengan tangan yang masih basah.
Sehingga secara umum es akan lebih mudah mencair.
Aeng Tong Tong tak serta-merta menjadi seperti sekarang ini.
Yang saya saksikan tadi dalam sepanjang perjalanan.